Halo, selamat malam. Banyak pesan tersampaikan dari gestur dan dinamika politik belakangan ini.
Kompetisi yang terjadi haruslah berakhir dengan titik kali ini. Kini saatnya menatap masa depan.
Indonesia sekaligus memantau dan memastikan semua berjalan sesuai dengan porsinya. Belum cukup sampai
Di sini baru saja kabar datang dari petinggi partai oposisi yang mensyaratkan beberapa hal dalam.
Rekonsiliasi yang terjalin antara Prabowo dan Jokowi. Bersama saya Budi Adiputro, kami akan hadirkan.
Pembahasan mendalam mengenai perkembangan politik demokrasi di Indonesia dalam Layar Demokrasi.
Usai menemui Prabowo Subianto, Ketua Dewan Kehormatan PAN memberikan pernyataan soal
Rekonsiliasi antara Jokowi dan Prabowo. Amin mengatakan rekonsiliasi yang telah terjadi.
Hendaknya dilakukan dengan pertimbangan, yakni di sektor-sektor tertentu dan berpihak kepada.
Kepentingan rakyat. Pertama, bahwa pertemuan dengan Pak Jokowi.
Juli kemarin itu sama sekali tidak berdiskusi, bermusyawarah, tukar pikiran mengenai power.
Sharing mengenai pembagian kursi, mengenai hal-hal yang mungkin kita sangka telah terjadi. Jadi ini.
Firm, tidak ada pembicaraan mengenai siapa, dapat apa, bagaimana.
Kapan dan lain sebagainya. Ya. Jadi hanya betul-betul pertemuan dua tokoh yang intinya supaya tidak.
Ada lagi cebong dan kampret, ya, sehingga yang ada tinggal cebong bersayap, ya, artinya sudah akur gitu.
Ya. Nah, yang kedua, ini saya bocorkan ya, saya sampaikan ya, supaya Anda tidak curious ya.
Bahwa menurut beliau yang namanya rekonsiliasi itu memang betul-betul harus objektif, kemudian peta.
Ke depan, lantas mapping, political map-nya itu bagaimana? Kalau memang betul untuk kedaulatan.
Pangan, kedaulatan energi, kedaulatan air, memperkuat ketahanan bangsa, perbaikan kekuatan militer dan
Lain-lain, ya. Kemudian pro pada rakyat, pro pasal 33 Undang-Undang 45, maka semua bisa dipertimbangkan. Ya, kalau mau rekonsiliasi.
Dan tentu ya, kekuatannya seperti terefleksikan di dalam hasil menurut versi KPU yang didukung.
Oleh MK. Dan jelas sekali akan memilih menjadi oposisi yang bertanggung jawab, demokratis, terbuka, santun.
Etis, ethical juga ya, kemudian juga namanya apa? Faithful, apa namanya, loyal dan objektif ya.
Saya kira kita tunggu saja hasil dari Dewan Pembina Gerindra itu. Sementara saya sendiri berpendapat.
Sebaiknya memang ada oposisi yang relatif tangguh di parlemen. Ya, saya akan mengulangi karena kalau di
Demokrasi nggak ada oposisi nanti menjadi sirna, jiwa demokrasi menjadi hilang. Nah, karena itu saya kira ini sangat.
Bagus, tidak usah kita besar-besarkan, ini masalah sangat remeh-temeh, ya. Hanya masalah pembagian kekuasaan siapa.
Yang berkuasa, siapa yang mengontrol, siapa yang di luar, siapa di dalam gitu. Jadi jauh lebih mudah.
Daripada hal-hal yang pernah kita alami sebagai bangsa pada masa lalu. Oke, pertemuan akrab dan penuh kehangatan.
Tidak hanya menghasilkan pujian dan tepuk tangan.
Tapi tidak sedikit juga yang kecewa, curiga, dan menyayangkan.
Namun pernak-pernik politik di masa rekonsiliasi ini.
Juga masih menyisakan tanya dan misteri.
Apakah ada jatah menteri atau konsesi?
Lalu benarkah juga ada syarat khusus untuk pemulangan tokoh?
Yang berada di Arab Saudi.
Malam hari ini kita akan jawab semua pertanyaan itu.
Dan mungkin pertanyaan Anda juga dengan diskusi bersama senior saya.
Ada Ali Mokhtar Ngabalin, tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
Terima kasih Bang Ali.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Terima kasih sama-sama.
Bagus sekali.
Ada makna tertentu?
Gaya Presiden Jokowi diikuti oleh orang-orang Hanya dua biji.
Satu Ali Mukhtar, satu Presiden Jokowi.
Jangan sampai klaim sepihak ya.
Seperti oke, ini ada masalah rekonsiliasi, ini pakai klaim sepihak atau tidak.
Ada Bang Andre Rosiade, Wakil Sekjen Partai Gerindra.
terima kasih bang andri
Ya, selamat.
Kalau kata Pak Jokowi dan Pak Prabowo dalam pertemuan di MRT beberapa waktu lalu.
Tidak lagi cebong, tidak ada lagi.
Tidak ada cebong, tidak ada lagi kampret.
Tidak ada lagi cebong dan kampret.
Tapi sebenarnya ini banyak pertanyaan publik.
Sebelum nanti kita menusuk ke topik-topik yang lebih khusus.
Tadi kan rekonsiliasi ada yang apresiasi, ada yang tepuk tangan.
Ada juga yang apa namanya menyayangkan.
Karena ada syakhwasangka katanya.
Boleh saya jelaskan?
Apakah ada
Apakah ada hengki pengki?
Ini saya jelaskan.
Ini udah gosok-gosok tangan.
Pertama, tanggal 28 Juni 2000.
Di saat satu hari setelah MK memutuskan.
Pak Prabowo memimpin rapat koalisi Indonesia Adil dan Makmur dan BPN.
Di situ Pak Prabowo membubarkan BPN.
Di situ Pak Prabowo membubarkan koalisi.
Sebelum rapat ditutup.
Pak Prabowo menyampaikan secara terbuka.
Bahwa saya akan bertemu.
Dengan Pak Jokowi.
Kepada seluruh pimpinan partai koalisi yang ada.
Ulama yang hadir.
Purnawirawan yang hadir.
Dan relawan yang hadir.
Kebetulan saya ada di situ.
Itu sore sekitar jam 5 setengah.
Hampir menuju 5.30.
Pak Prabowo menyampaikan itu nanti.
Setelah selesai bertemu.
Saya akan infokan hasil pertemuan.
itu tanggal dua puluh delapan juni
Jadi jauh sebelum pertemuan.
Pak Prabowo sudah menyampaikan.
Bahkan saya di berbagai media sudah sampaikan.
Insya Allah Pak Prabowo akan ketemu Pak Jokowi bulan Juli.
sepuluh months saya enggak maleset lah
Juli kan ketemunya. Betul Bang Ali?
Belum ganti bulan ya.
Ya, itu pertama.
Sehari sebelum bertemu.
Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Pak Prabowo berkirim surat.
Kepada seluruh tokoh tokoh pendukung.
Ulama pun dukung, GNPF juga terima.
Ustadz Yusuf Martak terima.
Mbak Neno Warisman pun terima surat itu.
PKS pun terima, Pak Amin juga terima.
Isi surat itu apa?
Bapak Prabowo memberitahukan.
Sabtu kata Pak Prabowo.
Satu hari kemudian, mungkin Minggu.
Saya akan bertemu dengan Pak Jokowi.
Oh, jadi sudah ada.
Ada 28 Juni.
Ada surat sehari sebelum pertemuan.
jadi enggak kaget kaget banget kan itu saya
Jadi sudah ada surat.
Dan Pak Prabowo di surat itu menyampaikan.
Saya akan informasikan hasil pertemuan.
Dan hari ini.
Kita lihat pengakuan Pak Amin sore tadi.
Sore tadi sudah bertemu.
Dengan Pak Prabowo.
Beliau sudah menerima penjelasan oleh Pak Prabowo.
Tidak ada deal deal politik.
Tidak ada bagi bagi kursi menteri.
Tidak ada bagi-bagi power sharing.
Semuanya hanya demi kepentingan bangsa.
Ingin Indonesia guyup ya.
Ingin adanya residu residu yang ada.
Ekses yang muncul karena pasca pilpres.
Ini bisa kita selesaikan.
Polarisasi bisa kita redam.
Kampret dan cebong bisa ditiadakan.
Untuk yang baik.
Dan tanpa ada bagi-bagi.
Clear, Pak Amin sudah menerima penjelasan.
Tadi kita juga mendengar penjelasan Pak Amin.
Dalam pertemuan itu juga tidak ada.
Ada upaya untuk ayo bergabung bersama kami.
Dua tokoh bangsa.
Itu kan depan panggung, Bang.
Belakang panggungnya tidak ada.
Loh, nggak belakang panggung bisa aja lewat Ali Mokhtar.
Dan Andre Rosiade.
Gak ada, jadi jangan.
jadi saya kasih panggung
Kasih tahu nih Budi.
Ini perlu publik ketahui.
Tukang bully kami.
Yang ada yang mau beli.
Nggak puas itu.
Andre jadi korban bully kayaknya.
Tapi saya melihat.
Yang membuli itu bukan netizen.
Pendukung orang yang bermimpi.
Butuh jabatan menteri.
untuk panggung dua ribu dua puluh empat
Lihat Pak Prabowo ketemu Pak Jokowi.
siapa siapa itu dari kubu anda
atau dari kubu pak jokowi
Dia melihat Pak Prabowo ketemu Pak Jokowi.
Udah jatah menteri gue.
Padahal dia punya mimpi.
Ingin jadi menteri.
supaya dapat panggung dua ribu dua puluh
Itu yang membuli saya kebanyakan pendukungnya.
Mungkin publik sudah tahu.
Jadi saya ingin sampaikan.
Bahwa tidak ada deal-deal sama sekali, Budi.
Ya, tanpa tidak ada deal-deal sama sekali.
Antara Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Tidak ada belakang panggung.
Tidak ada depan panggung.
Tujuannya Indonesia guyup.
Dan harapan kami tentu ya.
Dan ini harus saya buka, Bang Ali.
Luruskan atau benarkan.
Pak Prabowo dan Pak Jokowi sebelum bertemu.
Itu tim tentu akan sudah berkomunikasi.
Komunikasi tim Pak Prabowo.
Komunikasi di tim Pak Jokowi.
Ini bukan mengintervensi hukum.
Tapi kita ucapkan terima kasih.
Kepada Polda Metro.
Dan juga Mabes Polri.
Kapolri dan Kapolda.
Bahwa ratusan pendukung kami.
Ada teman-teman Bali nih.
Teman Pak Agi itu.
Bang Lius itu teman Bang Ali juga.
Lalu siapa lagi?
Teman-teman Bang Ali banyak situ.
Itu kan teman-teman wali.
Beda kubu sekarang gitu.
Itu diberikan kebebasan.
Kita ucapkan terima kasih.
Dan harapan kita.
Setelah pertemuan ini.
Juga akan ada progres.
Saya ingin kasih tahu ya.
Yang memikirkan pendukung.
Dan relawan itu.
Salah satu Pak Prabowo.
Pak Prabowo selalu mikirkan.
Jangan sampai ada residu.
Yang masih merasa terzolimi.
Akhirnya apa yang terjadi?
Partai Gerindra melakukan jaminan.
Memberikan surat jaminan.
Penangguhan penahan semua.
Saya ucapkan terima kasih.
Bahwa direspon oleh Mabes Polri.
Oleh Polda Metro.
Intinya kita ingin Indonesia guyub.
Tapi tawaran itu ada tidak, Bang?
Tawaran itu ada tidak?
Untuk bergabung bersama dalam koalisi pemerintah?
Tadi kan Anda kata.
Dalam pertemuan tadi.
Hari Sabtu itu.
Saya pastikan tidak ada pembicaraan sama sekali.
Ada dalam pertemuan itu.
Tapi dalam rangkaian pertemuan tadi Anda katakan.
Tawaran itu ada apa tidak?
Kalau menurut saya.
Ajakan untuk bergabung bersama Pak Jokowi.
Mas, saya kasih tahu ya.
Tolak atau terima itu.
Butuh proses penjawaban.
Pak Prabowo sudah menyatakan.
Bahwa kami siap membantu Pak Jokowi.
Dan kami siap mengkritik.
Sebenarnya jawaban Pak Prabowo itu jelas.
Bahwa kita bisa menjadi oposisi yang konstruktif.
Bekerja sama dengan Pak Jokowi.
Bisa di luar pemerintah.
Tapi saya kasih tahu.
Pak Prabowo, kami Gerindra.
Belum mengambil keputusan apa pun.
Karena apa kami belum mengambil keputusan?
Ada mekanisme internal.
Dan posibilitasnya 50-50 itu Pak? Atau 60-40?
Kalau menurut saya nih pendapat.
Biar Bang Ali lebih banyak.
Karena klarifikasi itu penting. Klarifikasi, iya.
Sebelum nanti Bang Ali. Nanti Bang Ali.
Bang Ali udah kasih 5 menit aja dia. Oke.
Menurut pendapat pribadi saya.
Pribadi saya merepresentasikan dapil pemilihan saya.
Di luar kabinet.
Lebih tepat. Di luar pemerintahan.
Itu lebih pas. Tapi.
Kami seluruh kader Gerindra.
Akan mengambil keputusan melalui Rakernas.
Yang akan dilaksanakan kalau nggak akhir Agustus.
Awal September. Di sanalah kita akan.
Mengambil keputusan di mana Pak Prabowo.
Yang akan mengumumkan. Kami seluruh kader.
Akan tegak lurus. Tapi.
Pendukung Pak Prabowo menginginkan kami di luar pemerintahan.
Oke, meskipun Dan Pak Prabowo.
Pak Prabowo paham. Jadi sekali lagi.
Sebentar, Bud. Lama banget. Sekali lagi, Bud.
Pertemuan Pak Jokowi.
Dan Pak Prabowo, pertemuan Pak Jokowi.
Jabatan. Saya kasih tahu.
Ditawari oleh Pak SBY jadi menteri, nggak diterima.
Gerindra juga tahu Pak Jokowi jadi penting.
Nggak diterima. Bahkan menjelang pemilu 2019.
dua ribu sembilan belas pak prabowo juga ditawari
Jadi wakil presiden Pak Jokowi nggak diterima.
Jabatan, tapi karena ingin Indonesia.
Guyup. Itu clear ya. Bang Ali kenapa?
Tersenyum dan agak sedikit tertawa. Apa yang
Anda senyumi dan Apa coba, Bang?
Apa yang Mas senyumkan? Ya, saya.
Senang saja karena Andre.
Bisa jadi anggota DPR RI.
Mulai bagus akhlaknya, udah mulai bagus.
Oke. Dari dulu.
Ini ciri-ciri generasi muda yang bagus.
Kalau saya kan sudah tidak masuk di.
Jadi Anda di air payau lah ya.
Antara muda dan sudah tua ya.
Jadi kalau sebetulnya.
Masih, kalau masih bisa kasih waktu dikit lagi.
Untuk Andre tidak apa-apa.
Tapi Anda harus komentari apa namanya.
Omongannya Andre, bukan puji-puji Andre Rosiade.
Itu di lain kesempatan saja. Iya, karena itu perlu memang.
Melakukan klarifikasi.
Klarifikasi terhadap ini ono anu.
Dan segala macam. Dari awal-awal kan.
Saya sudah bilang bahwa pertemuan.
Kedua tokoh itu penting.
After pencoblosan. Kenapa?
Untuk membuat suasana teduh.
Kalau saya kan sebetulnya.
Di KMP. Jadi saya.
Mengerti langgam goyang.
Dangdutnya itu saya paham sekali.
Musik, nada dasarnya saya mengerti.
Gimana? Apa yang Anda lihat dulu dan apa yang terjadi sekarang?
Ada kesamaan, ada kemiripan?
Ya, yang pasti bahwa begini, yang pasti.
Bahwa menang dan kalah itu.
Memang penting dalam sebuah proses.
Demokratisasi. Tapi.
Bagi kita adalah Indonesia.
Ke depan itu tidak boleh ada yang tercederai.
Tercederai umat Islam.
Hindu, Buddha, dan Konghucu.
Tidak boleh tercederai suku bangsa di negeri ini.
Kenapa? Karena kita terlanjur.
Menggunakan semua pilihan kata.
Narasi, diksi yang penuh.
Dengan kebencian dan menyebarkan berita hoax.
Itu sebabnya saya ingin.
Katakan bahwa pertemuan kedua.
Tokoh ini menjadi gambaran tersendiri.
Bahwa nanti Gerindra.
Kursi atau tidak tentu bukan kewenangan saya.
Dan saya tidak punya kompetensi untuk itu.
Kalaupun toh itu juga.
Nanti ada kan tentu presiden tidak bisa berjalan.
Sendiri karena beliau harus membicarakan.
Tapi ada yang menarik.
Saya sebelum kita akan break gitu ya, saya
Sudah disuruh oleh produser saya.
Tapi Anda tadi Suara langit ya.
Bicara, ya, Anda tadi bicara mengenai.
Lama sekali pernah bersama.
Pak Prabowo di KMP 5 tahun yang lalu.
Langgam dan cara.
Coba bisa dijawantakan.
Apa maksudnya kalau melihat peristiwa kemarin?
Penjelasan Bang Andre.
Rame sekali di media sosial katanya ada.
Ada tawaran, ada tolakan.
Tadi tegas menolak loh.
Kita tidak ada deal katanya.
Tawaran, konsesi atau Memang nggak ada deal-deal
Apa istilahnya? Tawaran, konsesi.
Atau proposal atau.
Memberikan title itu.
Tetapi bahwa pertemuan.
Orang untuk menyelesaikan sebuah persoalan.
Politik itu adalah.
Kesepakatan dan membicarakan tentang.
Take and give-nya adalah.
Harus damai, kemudian pertemuan.
Harus ketemu dan nanti tadi.
Teman-teman, kawan-kawan saya dari Pak.
Calon presiden terpilihnya.
Pak Jokowi, kemudian Pak ini.
Biar kalau kedua tokoh sudah ketemu.
Tapi di bawahnya nanti biar aja.
Yang membicarakan Oke.
Jadi Bang Ali belum mau membuka.
Nanti kita yang terbaru adalah.
Pernyataan Pak Amin Rais setelah bertemu.
Dengan Pak Prabowo kita akan bahas itu lebih.
Baik, lagi. Baik, baik.
Segera kembali. Baik. Oke, jadi memang persoalannya intinya Anda yakin bahwa Pak Prabowo betul-betul menutup diri atau tidak ada deal-deal?
Anda percaya nggak?
Dalam setiap pertemuan dan pembicaraan politik itu adalah konsesinya adalah untuk kepentingan bangsa dan negara.
Bahwa nanti ada kader-kader terbaik yang menjadi konsesi tersendiri untuk didistribusikan, diwakafkan kepada perjuangan bangsa dan negara lewat pemerintahan ini, saya pikir itu sah-sah saja.
Jadi kalau sudah ada narasi belum apa-apa udah nolak, enggak, kita enggak mengkhianati kita apa gitu, itu Tepat atau enggak? Maksud saya, Budi. Coba.
Pertemuan di MRT dilanjutkan makan siang bersama, tidak ada satupun dalam pertemuan itu bicara.
Kursi. Nggak ada, bicaranya bangsa semua, nggak ada.
Jadi saya ingin luruskan ya, dalam pertemuan mulai bicara berpelukan di stasiun, bicara di kereta MRT, lalu Makan sate bareng. Makan sate. Tidak ada bicara Pak Jokowi tidak menawarkan, Pak Prabowo juga tidak minta. Memang bicara benar-benar ingin Indonesia guyup.
Jadi tidak ada satu kalimat pun dari Pak Jokowi dan Pak Prabowo bicara bagi-bagi power sharing, nggak ada.
Apakah Pak Prabowo juga mengatakan?
Hal yang sama kepada Ketua Dewan Kehormatan Pan Amin Rais. Kita dengarkan lagi kurang lebih 3 menit untuk Anda.
Pikiran mengenai power sharing, mengenai pembagian kursi, mengenai hal-hal yang mungkin kita sangka telah terjadi.
Jadi ini firm, tidak ada pembicaraan mengenai siapa, dapat apa, bagaimana, kapan, dan lain sebagainya. Ya.
Jadi hanya betul-betul pertemuan dua tokoh yang intinya supaya tidak ada lagi.
Cebong dan kampret ya, sehingga yang ada tinggal cebong bersayap.
Artinya sudah akur gitu ya.
Nah, yang kedua, ini saya bocorkan ya, saya sampaikan ya, supaya Anda tidak curious ya.
Bahwa menurut beliau yang namanya rekonsiliasi itu memang betul-betul harus objektif.
Kemudian peta ke depan, lantas mapping, political map-nya itu bagaimana.
Kalau memang betul untuk kedaulatan pangan, kedaulatan energi, kedaulatan air, memperkuat ketahanan bangsa.
Perbaikan kekuatan militer dan lain-lain. Ya. Kemudian pro pada rakyat, pro pasal 33.
Undang-Undang 95.
Maka semua bisa dipertimbangkan. Ya, kalau mau rekonsiliasi dan tentu ya kekuatannya seperti terefleksikan.
Di dalam hasil menurut versi KPU yang didukung oleh MK.
Dan jelas sekali akan memilih menjadi oposisi yang bertanggung jawab, demokratis, terbuka, santun, etis, etikal juga. Ya.
Kemudian juga namanya apa? Faithful, apa namanya, loyal.
Saya kira kita tunggu saja hasil dari Dewan Pembina Gerindra itu.
Sementara saya sendiri berpendapat sebaiknya memang ada oposisi yang relatif tangguh di parlemen.
Ya, saya akan mengulangi, karena kalau demokrasi nggak ada oposisi nanti menjadi sirna.
Jiwa demokrasi menjadi hilang. Nah,
Tidak usah kita besar-besarkan.
Ini masalah sangat remeh-temeh.
Hanya masalah pembagian kekuasaan, siapa yang berkuasa, siapa yang mengontrol, siapa yang di luar, siapa di dalam.
Ini jauh lebih mudah daripada hal-hal yang pernah kita alami sebagai bangsa pada masa lalu.
Saya mau ke Bang Ali dulu komentarnya. Ya.
Ya baguslah, alhamdulillah.
Orang sekelas Pak Amin Rais bisa ngomong seperti ini dengan teduh, dengan tenang.
Bahwa kalau nanti kemudian tetap juga ada penawaran atau proposal juga kan normal normal saja kan untuk kepentingan bangsa dan negara.
Tetapi saya mau bilang bahwa ini semua tidak lepas dari konsekuensi Bapak Jokowi dan Pak Ma'ruf Amin sebagai kedua tokoh yang memenangkan Pilpres kemarin.
Dan tentu mesti membicarakan dengan sejumlah partai partai koalisi.
Kalau itu nanti ada datang.
Tapi saya kira tidak ada makan siang yang gratis.
Tidak ada makan siang yang gratis.
Artinya tadi kalau Anda lihat dari semiotiknya, Anda ahli komunikasi.
Semiotiknya kan termasuk prosentase kan, jadi geopolitik.
Kalau lihat bahasanya Pak Amin yang.
Apa yang tersirat dan apa yang tersurat dari kalimat itu? Ini fresh from the oven, ini fresh from the oven.
Nyata dan jelas. Kalau orang-orang komunikasi itu kan ada satu teori yang disebut dengan
Content analysis, pilihan kata, kemudian gestur dan lain-lain kan bisa dibaca.
Artinya kalau toh nanti itu ada pembagian, ya mesti ada persentase berapa perolehan suara.
Tadi 45 kalau nggak salah ya. Kita tunggu aja, nggak apa-apa.
Artinya Pak Amin menyetujui atau kurang lebih mengafirmasi atau mendukung atau menolak?
Artinya ya ini kan situasinya masih baru.
jadi wajarlah kalau ada melukis
Wajarlah kalau ada malu-malu kucing sedikit, nggak apa-apa dong.
Kan namanya juga Malu-malu kucing itu artinya.
Malu tapi mau.
Bang, kalau menurut saya kan clear.
Bang Ali ya. Bang Ali ini kadang bikin hoax baru juga.
Kan malu-malu kucing.
Kan ini tadi kita lihat.
Amin itu yang jelas.
Kalau bisa diputar ulang deh, dengar itu beberapa detik tadi itu pernyataannya.
Kan jelas itu.
Dengan pernyataan pertemuan Pak.
Prabowo dan Pak Jokowi.
Bahwa beliau sudah mendapatkan informasi yang utuh.
Bahwa dalam pertemuan itu tidak ada deal deal sama sekali.
Mengkonfirmasi apa yang saya sampaikan dari tadi.
Hanya memang untuk kepentingan Indonesia guyup.
Supaya tidak ada cebong dan kampret.
Dan Pak Amin sangat mengapresiasi itu.
Yang kedua, saya tangkap bahwa beliau bilang oposisi memang dibutuhkan bangsa dan negara.
Antara oposisi itu penting dengan yang di depan itu tadi.
Di tengah-tengahnya ada.
Perolehan suara tentang 45%.
Saya tidak mengerti itu maksudnya.
Karena itu saya mengerti.
Makanya dari tadi kan saya bilang bahwa kalau dalam politik kenegaraan itu tetap saja pertemuan dua tokoh itu menjadi bagian yang sangat amat penting dalam rangka memberikan suasana yang teduh.
Kita berpikir tentang masa depan bangsa dan negara ini.
Ideologi negara Pancasila kita tidak boleh tercederai oleh ideologi yang lain.
Radikal, kebencian kepada kepentingan etnis, suku, agama.
Itu tidak boleh terjadi.
Itu tadi kalimatnya bagus.
Antara yang di depan itu ketemu bertemu seperti tadi.
Sama yang di belakang.
Tapi saya berpikir penting ada itu.
Oposisi itu penting.
Artinya ya harus dipertimbangkan juga.
Kalau ada selami, apa namanya suasana hati di oposisi itu seperti apa, Bang, saat ini?
Kalau saya harus jujur mengatakan.
Saya harus jujur mengatakan bahwa dalam pertarungan politik yang luar biasa polarisasi seperti kemarin itu.
Tidak segampang orang bisa memecahkan situasi seperti
Pindah-pindah antara oposisi ke kekuasaan.
Tetapi saya harus mengatakan bahwa inilah yang disebut dengan politik.
Jadi di dalam dunia politik itu sebetulnya kita tidak setuju dengan semboyan atau idiom kayak.
Tidak ada musuh yang abadi dalam politik, yang ada itu kepentingan.
Sebetulnya ini tidak boleh.
Karena ini dipakai oleh orang-orang sekuler dalam menentukan jati diri mereka dalam membangun bangsa.
Tapi bagi Indonesia kita punya ideologi.
Kita memilih demokrasi.
Kita memilih tentang kebersamaan.
Itu menjadi penting.
Makanya dua pilihan kata di depan dan di belakang itu saya sangat setuju.
Tinggal nanti kita lihat perkembangan seminggu dua minggu dari pilihan kata.
Itu pembicaraan yang kemudian bisa dibicarakan.
Yang membuat ini semua lentur.
Tapi yang tidak lentur atau kabarnya salah satu syarat beberapa waktu terakhir.
Katanya ada salah satu syarat yang dijanjikan dan kemudian dipropos gitu oleh kubu oposisi.
Untuk bisa mau kalau mau rukun, kalau mau guyup, kalau mau kita bergandengan tangan dalam sebuah format koalisi baru.
Itu ada prasyarat memulangkan salah satu tokoh kita dari Arab Saudi.
Ada pernak pernik yang paling baru termasuk hubungan dengan kepala staf presiden yang agak rame.
belakangan ini bang ali kita akan lihat
Kita akan bahasnya usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Oke, tidak ada deal katanya, belum ada deal.
Dan tidak dibicarakan deal apa pun atau proposal apa pun ketika pertemuan di MRT.
Bang Andre jangan menyelak dulu.
Itu sudah fix.
Kemudian Pak Amin Rais tadi dengan narasi depan, belakang, dan tengah tadi yang dianalisa Bang Ali Mokhtar Ngabali.
Itu juga cukup clear kita melihat perkembangannya.
Tapi dalam perkembangan 1-2 minggu terakhir.
Beberapa hari terakhir ini ada proposal katanya dari kubu oposisi.
Kalau ingin bergandengan tangan dalam sebuah format koalisi baru.
Rukun, rekonsiliasi, tidak ada gejolak baru di masyarakat.
Pulangkanlah salah satu tokoh kami yang ada di Arab Saudi, yaitu Habib Rizik Syihab.
Ada, ini bukan Bang Andre kebetulan yang berbicara, tapi koordinator jurubicara.
Apa namanya Prabowo Sandi, kita lihat Daniel Anzar Simanjuntak di belakang kita, Bang.
Ya, apakah ini nanti Bang Andre bisa komentari.
Apakah sudah? Oke.
Saya bacakan ya, ini pandangan pribadi saya.
Bila narasi rekonsiliasi politik mau digunakan, agaknya yang paling tepat diberi kesempatan kepada Habib Rizik kembali di Indonesia.
Stop upaya kriminalisasi, semuanya saling memaafkan.
Kita bangun toleransi yang otentik.
Stigmatisasi, radikalis, dan lain-lain.
Jadi kalau ingin rekonsiliasi politik mau digunakan, agaknya paling tepat beri kesempatan kepada Rizik.
Beri kesempatan kepada Rizik Sihab untuk kembali ke Indonesia.
Sebelum Anda komentari dari kekuasaan, kita dengarkan Ketua FPI yang baru berbicara mengenai hal ini.
Sangat ingin kembali ke Indonesia.
Dan sudah berkali-kali ingin untuk pulang.
Nah, cuman memang permasalahannya bukan masalah ingin pulang atau tidak.
Jadi memang dia tidak diizinkan untuk keluar dari Saudi.
Tentu ya kita melobi khususnya pihak-pihak terkait, pemerintah Indonesia.
Ya, kita minta supaya pemerintah Indonesia.
Memulangkan Habib Rizieq.
Nggak boleh keluar, nggak boleh pulang ke negerinya.
Ini ada apa?
Nah, sedangkan yang kita tahu, pemerintah Saudi nggak pernah punya kepentingan dengan Habib Rizieq.
Jadi siapa yang punya kepentingan supaya Habib Rizieq tidak kembali ke Indonesia?
Ya, satu-satunya yang memungkinkan adalah ya pemerintah Indonesia.
Minta untuk cabut kembali cekalnya supaya bisa pulang.
Kalau Habib Rizieq saja masih bisa dikerjai seperti itu, bagaimana orang Indonesia yang lain yang di luar negeri?
Bukti dari pencekalan ya saya bagaimana ya bilangnya ya.
Saya dikasih lihat langsung.
Saya dikasih lihat langsung oleh Habib Rizieq.
Jadi begitu Habib Rizieq keluar.

Tulisan di imigrasi saat mau keluar negeri dari Saudi.
Artinya dilarang keluar.
Nah, otomatis Habib Rizieq tidak bisa untuk melanjutkan perjalanan ke luar negeri.
Enak betul kalau misalnya dibilang itu.
Ya betul aja kalau yang ngomong.
Orang nggak punya penjelasan soal ini.
Atau nggak mengerti soal ini.
Atau pura-pura bodoh.
Ya, seperti yang dilakukan oleh beberapa oknum sekarang ini.
Juga Puan Maharani, ya.
Moeldoko melecehkan betul.
Anda punya uang berapa?
Bukan Anda doang yang punya uang.
Uang Anda nggak laku untuk Habib Rizieq.
Ada empat kata kunci kalau tidak salah.
Dicekal, dikerjai Muldoko dan dilecehkan.
Itu sebelum Anda komentar.
Kita dengarkan dulu komentar kepala staf kepresidenan beberapa waktu lalu soal.
Soal ini. Tidak diakomodasi syarat yang memulangkan Habib Rizieq, Pak.
Siapa yang pergi, siapa yang mulangin?
Pergi-pergi sendiri, pulangin gimana sih?
Emangnya kita yang ngusir kan enggak.
Pergi-pergi sendiri kok.
Jadi baiknya pulang sendiri aja Pak ya?
Iya, pulang sendiri.
Nggak beli tiket baru gue beliin.
Pak, tapi ada jaminan nggak sih, Pak?
Dari pemerintah Pak, ketika Habib Rizieq balik ke Indonesia akan tidak diproses hukum lagi.
Ada jaminan itu nggak dari pemerintah?
Saya tidak tepat menjawab itu ya.
Mungkin Kapolri lah.
Bang Ali, betulkah pemerintah Republik Indonesia mencekal
Mengerjai. Jenderal Muldoko dianggap melecehkan.
Wah, ini ada Nasutionnya.
Jadi kalau Lubis itu Mar Ipar Marlai.
Jadi maksud saya begini.
Ini Sabri ini tidak mengerti barangkali ya.
Nggak tahu, saya tidak mengerti juga kerangka berpikirnya kayak apa, saya tidak mengerti.
Ente minta tolong ke pemerintah.
Kemudian maksud saya kan begini.
Tapi Habib Rizieq itu menggoblok-goblokin, mentolol-tololin loh pemerintah itu.
Dengan segala macam narasi dan diksi.
Maksud saya dalam situasi yang begini udah tenang.
Tidak usah ente banyak berkomentar yang bisa nanti membuat orang itu antipati.
Suasana kan sudah teduh.
Kalau diputar semua vlog-vlog Rizik Sihab itu.
Saya tidak tahu Rasul dan Nabi.

Kitab dan hadis mana yang mereka pakai dalam menuntun beragama Islam ini?
Maka selalu narasi yang saya pakai itu adalah menjaga keharmonisan.
Jaga suasana batin orang-orang Katolik, Protestan, Hindu, Buddha, Konghucu, dan lain-lain.
Umat Islam juga.
Ini kan imam besar.
Pertanyaan saya satu.
Kalau Muldoko itu sebagai orang Islam, sebagai umat menawarkan.
Mungkin untuk urus pulang, menyiapkan tiketnya.
Apa yang salah?
Itu melecehkan kah? Seperti kata.
Kiai Sobri tadi?
Ya kan ini kan imam besar nih.
Muldoko seorang Muldoko kepala staf mantan panglima jenderal bintang 4.
Kalau dia menyiapkan tiket.
Nanti deh gue urus.
Di mana salahnya?
Itu bukan pelecehan.
Terima sambut ini.
Terima kasih Pak Muldoko.
Kalau Bapak benar-benar atau ikhlas mau menyiapkan anggaran untuk pulang sekaligus.
Kan kita ini pemimpin umat, Pak.
Pemimpin organisasi.
Bagaimana dengan narasi tadi?
Bahwa pemerintah Indonesia clear sekali datanya katanya.
Pemerintah Indonesia meminta untuk mencekal.
Ini Andre berkali-kali saya tunjuk-tunjuk, saya bilang.
Rizik itu kan jago buat vlog itu.
Sekali lagi dong bikin.
Kalau dia sudah dapat suratnya langsung buat vlog.
Saya telah mendapatkan surat.
Ada surat dari kerajaan Saudi Arabia.
Muhammad Rizik Sihab keluar.
Supaya satu rakyat Indonesia tahu bahwa pemerintah Republik Indonesia ini kriminalisasi lagi antum.
Jadi Anda nggak percaya?
Iyalah, saya nggak percaya.
Mana ada urusan apa?
Boleh saya komen?
Suasana sudah teduh.
Jangan bikin lagi kita menggunakan gaspol.
Karena itu bisa terjadi.
Ini bisa mengganggu rekonsiliasi nggak?
Ini mudah-mudahan dia masuk Komisi 1 DPR RI.
Saya 5 tahun di Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia di Komisi Luar Negeri.
Saya mengerti tidak ada satu negara di mana pun yang punya intervensi bisa masuk ke negara lain dalam memberikan kebijakan.
Bahwa Rizik punya urusan permasalahan dengan pemerintah kerajaan Saudi Arabia, faliyatafaddal.
Saya pernah mengurus rakyat Indonesia di Filipina Selatan.
Saya sedang mengurus pemulangan rakyat Indonesia di Cina, di Jepang, bahkan di Saudi Arabia.
Narasi inilah yang menurut saya dalam situasi tenang dan teduh ini.
Pakailah pikiran yang tenang.
Kan sudah tidak ada lagi kampret cebong-cebong lagi.
Jangan lagi pakai pilihan pilihan kata yang membuat orang itu bisa tersinggung dan marah.
Jadi tidak benar pemerintah Indonesia mencekal 1000% tidak benar.
seribu persen tidak benar
Adalah fitnah.
Itu adalah fitnah dan pembohongan luar biasa.
Karena semua dialamatkan kepada pemerintah.
Pemerintah itu siapa?
Pemerintah itu ada pimpinannya namanya presiden.
Bang Andre. Saya rasa kita tidak perlu berdebat memanaskan situasi lagi.
Bang Ali seharusnya.
Kasih tahu dong sama Sabri.
Sebagai pemerintah juga tidak Nggak bisa.
Kalau semakin ada tuduhan.
Tuduhan itu kepada pemerintah.
Saya akan berhadapan dengan siapa pun.
itu bohong itu fitnah
Boleh gantian kita, Bang.
Dari tadi saya kasih kesempatan bicara banyak.
Saya masih diam gitu loh.
Indonesia sudah guyup.
Saya tentu berharap.
Ini kan harapan kita.
Pasca Indonesia Guyup.
Pasca pertemuan Pak Jokowi dan Pak Prabowo. Dan
Akan bertemu untuk kedua dan ketiga kali.
Ada rencana pertemuan.
Nah, harapan kita dalam pertemuan pertemuan ini.
Seluruh residu yang masih ada.
Akibat kontestasi bisa selesai.
Banyak ulama lain dan tokoh lain.
Dan juga relawan yang lain.
Ini seberapa penting?
Problem ganjalan ini.
Kita kan mau Islam.
Harapan kita kalau rekonsiliasi ini selesai.
Islah ini terjadi.
Tentu tidak ada yang merasa dendam satu sama.
Lain ya.
Tidak ada lagi yang baperan.
Kita sama-sama bergandengan membangun bangsa.
Baik di dalam pemerintah.
ada yang di dalam pemerintah
Maupun ada yang di luar pemerintah.
Problemnya kalau misalnya pemerintah berhasil.
Atau Habib Rizik bisa datang kembali pulang ke Indonesia.
Seberapa menjadi apa?

jadi gimana ya tadi
faktor rizieq ini seberapa mempengaruhi rekonsiliasi di elit dan di bawah
Bukan hanya Habib Rizieq, masih dan ulama-ulama.
Saya enggak, kita bicara mengenai Rizik dulu.
Salah satunya Habib Rizieq. Jadi memang Pak Prabowo dan Pak Jokowi tidak spesifik membicarakan.
Tidak bicara Habib Rizik karena memang waktu tidak ada.

karena memang waktu tidak ada
Kita akan mendorong ya bagaimana kasus Habib Rizik dan ulama dan tokoh dan relawan kami itu akan bisa selesai.
Kami yakin kalau kita bertemu ya, dua tokoh ini bertemu, Pak Jokowi dan Pak Prabowo bertemu.
Lalu komunikasinya lancar, tentu setiap masalah yang ada itu bisa kita selesaikan.
Kita bisa cari solusi tanpa perlu Bang Ali marah-marah lagi.
Anda percaya bahwa pemerintah Indonesia menghalangi Rizik Sihab untuk bisa datang ke sini?
Kalau menurut informasi yang kita dapatkan versi dari teman teman FPI, ada portal yang menghalangi.
Tapi di satu sisi pemerintah bersikeras bahwa mereka tidak menghalangi.
Komunikasi Habib Rizik dengan BPN kan selama ini lancar sekali, bagus sekali. Pasti kan ada informasi.
Informasi dari Habib kan ada portal.
Versinya Bang Ali Ngabalin tidak ada portal.
Kan itu yang kita.
Dengarkan perdebatan kencang.
Saya tidak ingin masuk di perdebatan.
Karena kita sudah maju selangkah di depan.
Nah, menurut saya kita hentikan perdebatan Bang Wali, kita hentikan perdebatan Kiai Sobri.
Kita ke depan bagaimana masalah Habib selesai, ulama yang lain selesai, relawan selesai.
Kita bisa guyup kembali.
Pemerintah Pak Jokowi bisa membangun, yang di luar pemerintah pun bisa mengawasi secara konstruktif.
Bang Ali, kalau masalah Rizik selesai, maka masalah ke depan akan jauh lebih.
Mudah lebih selesai.
Kalau ini kan proses hukum biasa.
Proses hukum biasa kalau Habib Rizik itu punya masalah dengan kerajaan Saudi Arabia.
Selesainya di sana.
Nanti kalau tidak bisa, saya kan bilang itu di dalam konvensi Jenewa ya.
Tahun 68 itu nanti dia ngerti.
Setelah masuk DPR baru ngerti.
Sekarang belum bisa.
Saya sudah pernah di Komisi 1.
jadi begini maksudnya di konvensi jenewa tahun seribu sembilan ratus enam puluh delapan itu
Untuk dan atas nama negara itu bisa melakukan hal hal apa.
Persoalannya adalah memang apakah ini menyangkut pelanggaran pribadi.
Habib Rizik atau tidak.
Itu dulu persoalannya.
Kan dari awal saya sudah bilang, saya sudah bilang.
Kalau bisa dapatkan itu surat yang tadi ditunjuk oleh Ketua Umum FPI yang namanya Sabri tadi.
Kalau dia bisa kasih tahu, foto aja kirim ke saya deh, nggak usah ke mana-mana.
karena saya sudah bicara
Saya sudah bicara dengan Menteri Luar Negeri.
Saya sudah bicara dengan Menteri Hukum dan HAM.
Dengan kita punya duta besar di Saudi Arabia.
Dengan duta besar Arab Saudi di sini pun kami pun bersedia.
Agar semua pilihan-pilihan kata itu jangan lagi dialamatkan kepada pemerintah.
Karena pemerintah Indonesia, baik polisi, BIN, hukum dan HAM, Menteri Luar Negeri.
Bahkan sampai Presiden Jokowi.
Tidak ada urusannya dengan negara orang.
Lalu kenapa maksudnya?
Kenapa mesti mereka
Mengalamatkan terus kepada pemerintah.
Kenapa jadi alamatnya pemerintah?
Kenapa alamatnya pemerintah kenapa dibuka saat ini?
Dan kenapa di saat setelah pertemuan antara Presiden Jokowi dengan Prabowo?
Kami akan segera kembali.
Pertanyaan saya dan pertanyaan publik.
Lupa tadi pertanyaan apa.
Kenapa baru sekarang?
Kenapa baru saat ini dikeluarkan?
Kenapa ketika pertemuan Jokowi dan Prabowo sudah berlangsung dan semangat rekonsiliasi
Bahkan dari orang segalak Andre Rosiade itu mengemuka dan menjulur-julur ke mana-mana.
Apa yang maksudnya?
Jawaban yang pertama itu memberikan gambaran kepada publik seluruh Indonesia.
Yang pertama kali setelah orang habis menusuk pada

Itu namanya adalah Insinyur Haji Joko Widodo.
Meminta untuk apa?
Meminta untuk bertemu.
Meminta untuk orang duduk kemudian membicarakan.
Memberikan suasana teduh.
Karena tadi Andre ada bilang islah.
Bertemunya dua hati orang-orang beriman itu akan mendatangkan banyak manfaat dan kebaikan. Oke.
Membicarakan masalah-masalah tentang kebangsaan.
Baru kenapa sekarang?
Maka itu saya bilang, kalau hari ini ente terganggu dan ente masalah.
Tidak usah ente salahkan orang lain.
Kalau ada masalah itu.
Bang, seberapa mewakili
Ini suara pribadi Habib Rizik dengan teman teman di FPI saja.
Atau ini suara rakyat oposisi, masyarakat oposisi sebenarnya?
Bahwa ada selama ini penghalangan dari negara.
Dikerjain kalau tadi bahasanya.
Orang dengan sangat gampang bisa menyampaikan sebuah message itu kepada publik.
Seperti biasalah yang Habib Rizieq dengan gagah berani itu loh.
Membuat vlog itu.
Kalau dari awal ini sejak bulan Juli kalau saya tidak salah ingat.
Pada waktu pertama kali tanggal 11 Juli datang ke.
Ke Malaysia pada waktu itu bermasalah.
Tiga kali tanggal 12, kemudian tanggal berapa lagi kalau saya tidak salah ingat.
Kenapa pada waktu itu tidak segera membuat dilakukan?
Ada urusan apa disembunyikan ini?
Supaya kita tahu kalau dia bisa buka, bukannya di mana.
Siapa, instansi mana, kementerian mana, lembaga mana.
Atau orang mana yang membuat beliau terhalang?
Pak Prabowo memperjuangkan nggak selama ini?
Habib Rizik untuk bisa membantu Habib Rizik? Katanya tadi ada portal.
kan tadi ada portal portalnya coba dibuka nggak pak prabowo
Kan disampaikan Bang Ali, dengan bertemunya dua tokoh ini.
Akan membuka ruang pembicaraan penyelesaian semua masalah.
Termasuk masalah Habib Rizik.
ya jangan lagi sabri kasih tahu dong sabri
Jadi maksud saya Bang Ali tidak usah tensi tinggi terus.
Abang sebagai tenaga ahli KSP harus meniru Presiden Jokowi, Tidak ada.
Tidak ada.
Semua narasi-narasi yang penuh dengan fitnah, prasangka, buruk sangka itu harus diperbaiki.
Ini tidak Karena itu.
karena itu yang saya selalu nyatakan
Pak Jokowi ini.
saya selalu mengatakan
Jokowi mau semangat rekonsiliasi, Bang Ali memprovokasi terus gitu loh.
Saya bertanggung jawab atas pernyataan ini. Apa yang
Karena semua tuduhan, cacian, dan makian itu dialamatkan kepada pemerintah.
Notabene sekinya adalah Presiden Joko Widodo.
Dan itu saya keberatan.
Abang sebagai orang bagian dari pemerintah.
Saya melihat hari-hari. Proses rekonsiliasi.
Karena saya melihat hari-hari, Bud, bagaimana pelaksanaan kebijakan pemerintahan itu dilakukan.
Saya hadir dalam ratas.
Saya hadir dalam perbincangan dengan senior-senior itu.
Dan karena itu saya harus sampaikan kepada publik Indonesia bahwa.
Semua tuduhan bilang bahwa pemerintah menghalangi kepulangan.
Mencekal kepulangannya Habib Rizieq itu adalah fitnah dan kebohongan.
Ini mengganggu proses rekonsiliasi.
Saya mau katakan bahwa tidak ada.
Karena ini kalau ada menyangkut dengan persoalan hukum dan pidana.
Terkait dengan yang belum terselesaikan dengan Rizik Sihab, itu urusannya.
Jadi ini tidak jadi akan kasus Rizik Sihab, kepulangan Rizik Sihab.
tidak akan berhasil
Akan menjadi barter politik.
Tidak akan jadi bargain politik.
Sudah pasti itu.
Atau bisa jadi hengki pengki bagian dari bargaining?
Jangan sampai ada juga orang mengatakan bahwa pertemuan beliau berdua itu adalah ada barter politik.
Sejak awal saya sudah bilang dan saya ingin mengatakan bahwa tidak ada barter politik.
Termasuk soal Rizik.
Termasuk soal Rizik.
Bahwa ada itu menjadi bagian dari tanggung jawab negara untuk mengurus pemulangannya.
Karena tadi kan dibilang.
Mengkambing-kambingkan pemerintah dan Jokowi.
Tapi Jokowi melalui kantor staf presiden.
Kalau kalian tidak bisa mengurus.
Saya Ali Mukhtar bisa melakukan itu.
Supaya tahu rakyat tahu bahwa di mana kebenaran itu bisa terjadi.
Bisa mengganggu proses rujukan.
Saya rasa Bang Ali juga harus lebih bijak.
Tidak usah mengeluarkan pernyataan pernyataan yang kita sudah maju ke depan.
Udah, udah.
Kita sudah.
Sudah benar itu.
Kita maju ke depan.
Kita sudah guyup.
Cebong kampret sudah selesai.
Kita menatap masa depan.
Dua tokoh sudah bertemu.
Berarti ini pintu masuk menyelesaikan hal yang belum terselesaikan.
Saya rasa semua pihak.
Masih mari kita menahan diri.
Tidak usah mengeluarkan komentar-komentar.
Kemarin-kemarin habis-habisan kita dikerjain. Bang.
Tapi tidak apa-apa.
Ini juga namanya dia baru belajar berpolitik.
Kita harus menghargai.
Kompetisi itu selesai.
Final dan mengikat kompetisi itu MK.
Setelah kompetisi selesai.
Tentu kita harus bergandengan tangan.
Karena pemilu ini sekali 5 tahun, Bang Ali.
Sekali 5 tahun kita saling challenge.
Kita dalam arti kata berkompetisi.
Setelah selesai kompetisi kita harus bergandengan tangan lagi.
Tidak mungkin kompetisi itu sudah selesai kita ribut terus.
SOP nya seperti itu. Nah.
Kompetisi sudah selesai.
Tentu kita harus bicara.
nah pak prabowo
Sebagai patriot dan negarawan.
Beliau bertemu dengan Pak Jokowi dengan tujuan Indonesia menjadi negeri.
Pintu masuk untuk menyelesaikan seluruh residu permasalahan yang masih ada.
Termasuk Habib Rizik.
Saya minta Anda menilai dari perspektif oposisi selama ini.
Apakah Anda lihat negara selama ini agak kurang adil?
Agak kurang bijak terhadap Rizik.
Dari segi kasusnya.
Dari segi perlakuannya.
Kalau dia ngomong sembarang, saya sikat dia.
saya mau kasih tahu dari awal
Jangan diancam dulu.
Jangan diancam dulu. Bukan.
Ini udah cara-cara baru.
Belum apa-apa udah ngancam.
Karena kan tadi.
ini cara udah baru katanya
Kalau dia muncul lagi mengemuka.
Karena itu kan tadi sudah awal itu.
Jadi mau saya bilang bahwa kalau itu pilihan kata yang benar.
makasih nggak usah ancam ancam saya
Nggak usah ngancam-ngancam.
Saya tidak ada cerita.
Jangan bawa orba di sini, Bang. Saya tidak ada.
saya tidak ada cerita
Apa saja yang terkait dengan tuduhan dan fitnah.
Yang dialamatkan kepada pemerintah.
Yang saya lihat dengan nyata-nyata itu tidak terjadi pada.
Pada apa yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Saya sudah bilang.
Saya akan berhadapan dengan siapa.
Tapi suara oposisi suasananya seperti yang dikatakan tadi nggak?
Yang begini sudah nggak ada lagi oposisi, Bud.
Karena ini kan bagian dari part of negosiasi mengurangi.
Memang kita harus akui.
Dalam penegakan hukum.
Yang kita rasakan.
Kemarin-kemarin memang ada rasa ketidakadilan.
Orang orang yang dekat dengan pendukung presiden.
Kalau kita laporkan terkesan aman.
Tapi yang berseberangan dengan presiden cepat proses.
Itu mau tidak mau kita rasakan.
Tapi sudahlah.
Sekarang kompetisi sudah selesai.
Ini penting nih, Bud.
Saya ingin tidak ingin merusak.
Kita, Pak Prabowo mengambil resiko.
Pak Prabowo ini mengambil risiko.
Mengambil resiko ya.
Pak Prabowo difitnah.
Partai Gerindra difitnah.
Anda juga dibully.
Saya juga dibully, difitnah.
Karena bertemu Pak Jokowi itu.
Demi kepentingan bahasa.
Kami ini 10 tahun di luar pemerintah.
Di partai ini.
Yang tahan di luar pemerintah.
Ditawari oleh menteri itu Gerindra namanya.
Bukan baru kemarin jadi oposisi.
Kami 10 tahun jadi oposisi.
Sejak berdirinya Partai Gerindra.
Jadi pertemuan dengan Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Bukan karena iming-iming jabatan.
Tapi karena Indonesia.
Karena merah putih.
Kita ingin Indonesia guyup.
jangan marah marah sama saya
Ini buat netizen yang membuli.
Apalagi kita tahu ada netizen juga.
dari partai tertentu
ke kamera dong
Ada netizen partai tertentu.
Yang juga kerjanya membuli saya.
Partai mana tuh?
Ada yang takut.
Partainya kodenya apa partainya?
Nggak ada kebagian jatah menteri, nggak dapat panggung 2024. Kita punya 1,5 menit. Padahal bicara.
Kami Pak Prabowo dan Pak Jokowi bukan bagi-bagi jabatan. Kita punya 1,5 menit.
Ada dua poin utama bahwa betul ada perasaan ketidakadilan selama ini termasuk untuk.
Tapi itu sudahlah berlalu.
Yang penting kita menatap masa depan.
Kita harus guyup.
Kita harus guyup.
Dua poin itu anda.
Catatan paling penting bahwa negara ini berdasarkan Pancasila dengan nilai-nilai dasar yang sangat.
Pancasila itu menjadi pusaka dari pertemuan antara spiritualisme dan nasionalisme yang
Dibangun oleh seluruh suku bangsa di negeri ini.
Karena itu maka kalau kebencian kita kepada satu kaum dialamatkan, maka sesungguhnya kebencian.
Itu kembali kepada diri kita.
Maka sejarah yang terjadi polarisasi ini tidak boleh lagi.
Kita sebagai pemimpin-pemimpin, sebagai opinion leader, bertanggung jawab untuk tetap memberikan.
Suasana teduh ke bawah.
Dengan apa catatannya?
Hindari semua prasangka buruk.
Menghujat, mencacimaki, mengkafir-kafirkan orang.
Menyuruh orang bersahadat.
Ulang dan seterusnya.
Itu tidak boleh lagi terjadi.
Kenapa bisa begitu?
Iya, karena kita sedang membangun sebuah negara yang besar dengan visi besar Indonesia yang
Dibangun oleh Presiden Jokowi.
Kalau masih ada komentar-komentar seperti ini bermunculan mewakili kubu yang tidak.
Senang dengan proses rekonsiliasi ini bisa mengganggu.
Enggak ada, enggak ada.
Suruh aja Andre urus mereka.
Jangan urus saya.
Oke, saya akan mengurus Anda berdua karena durasinya sudah habis.
Kita urus nanti di warung kopi di depan CNN.
Bagi-bagi jabatan.
Itu inti pertemuan Pak Jokowi dengan.
Pertemuan Jokowi dan inti pesan Andre Rosiade hari ini.
tidak ada panggangan gratis
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada kalimat di depan, kalimat di belakang, dan kalimat tengah tadi yang kompromi.
Itu tadi ya.
Oke, Bang Ali, terima kasih Bang Ade.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Cuma Ali Mokhtar Ngabalin yang katanya ahli semiotik yang tahu apa pernyataan tadi yang agak di tengah-tengah tadi.
terima kasih bapak bapak
kami akan segera kembali bersama saya
Layar Demokrasi pada malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.